Partai Demokrat menjadi salah satu partai yang tidak mendapat jatah menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Dan Ketua Fraksi Demokrat di DPR Edi Baskoro Yudhoyono alias Ibas.
Menyebut penentuan kabinet adalah hak prerogatif presiden.
Selain Demokrat, PKS juga tidak bergabung dalam kabinet karena sejak awal memang sudah menyatakan sebagai oposisi.
Ya, ini darah biru oposisi PKS.
Banyak yang memaknai jika pertemuan Presiden Jokowi dengan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono
Di Istana Merdeka 10 Oktober lalu merupakan tanda bergabungnya Partai Demokrat dalam koalisi pemerintahan.
Namun, hingga pembentukan kabinet kerja 2 hari terakhir ini,
Tak satu pun kader Partai Demokrat yang dipanggil ke istana untuk bertemu Presiden.
Menurut Ketua Fraksi Demokrat di DPR, Edi Baskoro Yudhoyono alias Ibas,
Penentuan kursi menteri-menteri adalah hak presiden.
Demokrat ada dalam posisi belum menentukan sikap mendukung atau berada di luar pemerintahan.
Kami menyerahkan penuh karena ini kan hak prerogatif presiden ya.
Tentu Partai Demokrat dapat menilai lebih lanjut.
Kami hanya memberikan apresiasi, kami hanya menonton dan melihat.
Semoga yang dipilih orang-orang tersebut adalah orang-orang yang kompeten.
Yang benar-benar sesuai dengan visi misi Pak Presiden.